melupakan juga kandungan kandungan aku

Sayang.
Aku tuh apa?
Semuanya ke kamu.
Aku udah buktiin semuanya ke

Kenapa kamu masih tega sama aku?
Kenapa kamu masih jahat sama aku?
Saya mau kasih kabar sama Bu Sarah.
Kabar apa ya?
Dia udah kehilangan bayinya.
Pak Surya, tadi itu Elsa sempat sadar.
Tapi begitu dia tahu kalau dia kehilangan bayinya.
Bayinya meninggal, akhirnya dia pingsan lagi, Pak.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
Sekarang kami ada di Rumah Sakit Pelita Bogor.
Bapak ke sini ya sama Bu Sarah.
Oke, saya dan Bu Sarah langsung ke sana ya.
Makasih. Mari, mari.